Eh, Neneng, kok sendirian?
Neneng takut sama Elsa.
Masa tadi Elsa ngelempar gelas ke tembok?
Untung gak kena muka Neneng.
Gimana coba kalau sampai kena muka Neneng?
Neneng harus ke Korea operasi lagi kan?
Kayaknya Elsa tuh kesurupan deh.
nih udah udah udah
Kamu harus belajar.
Kayak ketat banget.
Eki harus nyari ukuran yang besar deh, Mas.
Terus taruh sini diikat.
Nah, anaknya nanti taruh sini nih.
Taruh sini, di dalam sini.
Nih, gitu. Kayak anak kanguru dong. Iya, benar. Kanguru kan di kantong. Iya.
Din, Andin, ngapain sih di kamar mandi lama banget? Ini anaknya nangis nih. Iya.
Andin. Bentar, Mas. Tapi anaknya maunya sama kamu. Ini loh. Bentar, bentar, bentar, bentar. Aduh. Ayo cepetan.
Sama papa nangis sama.
Mama nggak nangis. Papa galak sih. Ya, Papa galak ya. Enggak, Ya, galak.
Malah papa dikentutin tadi ini.
Kita beli yang banyak ya.
Beli yang banyak.
Kenapa beli yang banyak?
Udah nurut aja beli yang banyak.
Ih, gak usah beli banyak-banyak.
Ya buat jaga-jaga.
Mama dan papa janji, sayang.
Akan rawat kamu penuh dengan cinta.
Oh, itu dia.
Neneng takut sama Elsa.
Masa tadi Elsa ngelempar gelas ke tembok?
Untung gak kena muka Neneng.
Gimana coba kalau sampai kena muka Neneng? Kalau muka Neneng.
Neneng harus ke Korea operasi lagi kan?
Elsa ngamuk lagi, Neng.
Kayaknya Elsa tuh kesurupan deh.
Neneng itu kan dulu pernah belajar ilmu kebatinan.
Menurut Neneng Elsa itu harus dirukiah.
Dan kita harus pesan kambing.
Ya buat mindahin jin yang di tubuh Elsa ke tubuh si kambing.
Ya kalau gitu Jess mau liat Elsa dulu deh.
Neneng masih takut.
Tadi aja Neneng didorong sama Elsa.
Yaudah kalau gitu biar aku aja yang lihat.
Kalau dia udah tenang kabarin Neneng ya.
Neneng mau beli kambing.
neneng mau beli kambing
neneng mau beli kambing
Pengisi tubuh Elsa.
Jangan ganggu Elsa.
Masuk ke kambing aja.
Berlebihan gak sih kita begini?
Kompak ini mas namanya.
Ya kamu pemanasan.
Salam kamu.
Wah, pakai baju couple.
Suami istri memang harus begini.
Selalu kompak ya.
Yuk langsung kita mulai gerakannya ya.
Masuk ke posisi duduk saja.
Sila dulu ya.
Langsung tangan ke sini ya.
Kita berdoa dulu ya.
Ini harus pakai bola.
Ya, ini untuk alat bantu Ibu Andin.
Ini kalau posisi kayak begini.
Kalau suruh duduk di atas bola begitu.
Istri saya jatuh nanti.
Nanti bisa pendarahan.
Justru simbol ini bagus untuk ibu hamil.
Karena gymball ini mampu membuka otot panggul.
Agar kesempatan untuk melahirkan normal lebih besar.
Ini juga mampu meredakan nyeri otot yang ada di
Punggung yang umumnya dialami oleh ibu.
Ibu hamil dan akan bikin.
Ibu hamil merasa
Lebih nyaman duduk di gym ball.
Ini. Oh gitu. Ini.

yang umumnya dialami oleh ibu ibu hamil

Kalau bolanya gelinding kamu jatuh gimana?
Kamu jagain aku nggak?
Iya, pasti saya jagain.
Tapi kan meminimalisir.
Kita sama-sama jagain.
Ibu Andin ya.
Itu kamar Elsa.
Elsa kenapa sih sekarang suka ngamuk terus?
Sebut-sebut nama Roy lagi.
Roy siapa sih?
Kenapa Elsa takut banget ya sama Roy?
walaupun aku belum pake masker jess tetep bisa kenalin abang kok
Tadi dengar dari dokter.
Kalau kamu di kamar ini.
Pas saya cek dalam, kamu nggak ada, Jess.
Iya, ini bukan kamar aku.
Terus abang ngapain ke sini?
Eh, Papa tahu abang ke sini?
Iya, tahu, tahu.
Papa kamu yang suruh saya untuk ngabarin kamu.
Kalau papa kamu nggak bisa datang ke sini hari ini.
Papa kenapa nggak telepon suster aja ya?
Udah tadi udah.
Udah telepon suster?
Cuma suster nggak ngangkat.
Oke deh Bang, makasih ya.
Kamu jaga diri baik-baik ya.
Aku pergi dulu.
udah akhir akhir beneran
udah chilled di dalam air